Kita awali CNN Indonesia News Report dari Cianjur, Jawa Barat.
Hari Kamis sekitar pukul 10.30 tim penyelamat berhasil menemukan seluruh korban.
Yang tertimbun reruntuhan bangunan klub.
Tim SAR gabungan mengerahkan dua unit ekskavator untuk menggali reruntuhan bangunan.
Tim SAR berhasil mengevakuasi 3 korban yang terjebak dalam reruntuhan bangunan villa.
Itu berarti seluruh korban sudah berhasil ditemukan, Desi?
Sementara itu, cuaca yang masih tidak menentu menjadi kendala terbesar tim SAR dalam melakukan evakuasi ini.
Kontur tanah dan bangunan ternyata tidak stabil dan ini membuat tim SAR kesulitan untuk melakukan evakuasi.
Menggunakan eskavator yang lebih dalam.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Akbar Junisa Surya di Cianjur, Jawa Barat.
Ya, Akbar, bagaimana informasi terakhir? Apakah semua korban sudah berhasil dievakuasi?
Ya, Desi dan Alvito, benar sekali.
Tadi siang atau tepatnya pukul 11.30 siang tadi, tim SAR gabungan akhirnya berhasil mengevakuasi tiga korban.
Yang tertimpa puing bangunan dari Villa Club Bali di Kota Bunga Cianjur, Jawa Barat ini.
Ketiganya ditemukan oleh tim SAR terhimpit di antara puing-puing bangunan.
Dan ditemukan dalam kondisi sudah tidak bernyawa lagi.
Dan saat ini ketiga korban tersebut sudah dibawa dan dievakuasi ke Rumah Sakit Cimacan Cianjur.
Untuk selanjutnya akan dilakukan proses identifikasi oleh pihak kepolisian dan penyerahan kepada pihak keluarga.
Saat ini juga lokasi longsor sudah ditutup oleh pihak kepolisian.
Karena untuk mengantisipasi adanya tindakan-tindakan dari orang-orang yang tidak bertanggung jawab.
Yang akan.
Mungkin melakukan penjarahan barang-barang korban karena di dalam masih banyak barang-barang berharga.
Milik korban yang masih tertinggal di bawah rumpuhan puing bangunan tersebut.
Desi. Apa sesungguhnya yang menjadi penyebab sampai sejauh ini?
Apa yang menjadi sebab runtuhnya bangunan ini?
Ya, kalau tadi saya sempat mewawancarai dari pejabat setempat bahwa memang lokasi ini merupakan
Salah satu lokasi yang rawan longsor, di mana ini merupakan salah satu lokasi dari 150 lebih titik.
Di Cianjur yang terdeteksi rawan longsor, di mana tebing yang berada tepat di belakang Villa Club Bali ini.
Ketinggiannya cukup tinggi, yaitu mencapai 10 meter, dan tidak ada kayu-kayu atau pohon-pohon berkayu keras.
Yang bisa menahan arus air atau tanah saat hujan deras mengguyur lokasi ini.
Dan seperti kita ketahui pada hari Rabu kemarin, hujan deras memang mengguyur lokasi ini.
Sejak sore hingga dini hari dan tepat pada pukul 12.30 dini hari.
Akhirnya longsor terjadi dan tanah dari atas ketinggian tebing langsung turun ke bawah dan menghantam bagian belakang penginapan.
Dan kalau saya perhatikan memang di lokasi ini banyak sekali tebing-tebing tinggi yang tidak ada atau tidak ditanami.
Dengan pohon-pohon tinggi yang berfungsi untuk menyerap air, bahkan bisa menahan tanah.
Di lokasi ini sendiri banyak dibangun vila-vila di ketinggian tertentu dengan tidak adanya sistem penahan air.
Dan juga ada perkebunan milik masyarakat yang tidak ditanami juga dengan.
Pohon-pohon besar dan juga keras yang bisa menahan arus air dan juga menahan tanah agar tidak terjadi longsor, Alvito.
Ya, sebenarnya Akbar, ini kan daerah resapan air ya.
Apakah villa ataupun bangunan yang ada di situ itu semuanya sebenarnya sudah tersertifikasi dan memang legal boleh ada bangunan di situ?
Ya, tadi berdasarkan keterangan dari Wakil Bupati dari Cianjur sendiri sudah menyatakan bahwa sebenarnya memang sebelum adanya kejadian ini pemilik
Atau pengelola dari villa ini memang sudah melakukan proses perizinan untuk membangun villa di lokasi ini.
Dan hal tersebut sudah diberikan izin oleh Pemda, artinya memang Pemda sudah mengizinkan atau membolehkan pengelola untuk membangun villa di lokasi ini.
Namun dengan adanya kejadian longsor yang menimbulkan korban jiwa ini, Pemda sendiri nantinya ke depan akan kembali melakukan pengecekan ulang.
Atau peninjauan ulang terkait izin pemberian izin pembangunan villa di lokasi-lokasi resapan atau lokasi-lokasi yang berpotensi.
Di mana tadi menurut keterangannya ada cukup banyak lokasi yang dibangun villa oleh pengelola-pengelola bahwa sebenarnya di lokasi tersebut justru rawan sekali dengan longsor. Desi.
Baik, Akbar, terima kasih atas laporan Anda.